Kamu palsukan CV kamu.
Bukan urusan kamu.
Tapi kalau sampai keluarga Alfahri tahu.
Kamu akan pasti sangat dicurigai.
Dan kamu akan dikait-kaitkan dengan kematian Pak Hartawan Alfahri.
Dengar ya, yang jelas saya tidak ada sangkut pautnya atas kematian Pak Haris.
Sayangnya, kalau kamu sampai ketahuan memalsukan data.
Kamu akan menjadi tersangka utama.
Tapi menurut saya, daripada kita di pihak yang berseberangan.
Sebentar lagi aku akan tahu.
Siapa orang yang mencoba meneror Elsa?
Jadi kamu tuh udah bilang sama Mbak Catherine.
Udah lama nggak kontak Bella.
Terus Mbak Catherine gak percaya sama kamu.
Dia nggak percaya.
Apa jangan-jangan Mbak Catherine itu didatengin sama Pak Irfan sama Bella juga?
Terus mereka ngomong macem-macem sama Mbak Catherine.
Terus Mbak Catherine akhirnya ninggalin kamu.
Bisa tinggalin aku sendiri dulu.
Aku mau istirahat.
Kamu istirahat yo.
Saya harus selidiki.
Lihat aja tuh, dia bikin adik gue nangis.
Kak, apaan sih?
Ada masalah apa, Catherine?
Nggak ada, Kak.
Ya, gue nggak bisa ngomong. Ntar gue dihajar sama adik gue.
Sus, pasien atas nama Dennis gimana kondisinya?
Sus, Dennis itu tadi pasien yang saya bawa ke sini yang lukanya cukup parah.
Tingkat kesadaran pasien masih rendah, tapi sudah ditangani oleh dokter.
Kalau Bapak mau menemani pasien di dalam.
Bisa masuk ke dalam ya? Bisa.
ntar kak tidik
Dennis.
Ini saya Aldebaran.
ini saya aldebaran
Ah.
Bagaimana kondisi Anda sekarang?
Kalau memang Anda mampu.
Ceritakan ke saya sekarang.
Yang mau Anda bicarakan apa?
Saya diminta Rosa Alfahri. Girls.
Menyelidiki perempuan bernama Jessica Annabella.
Serius lo mau traktir kita, Jess?
Pokoknya bebas mau pesan apa aja.
Dari tadi aku tungguin kamu.
Kamu ingat aku ulang tahun?
Sampai bawa kado segala.
Kasih banyak ya.
Di awal penyelidikan saya.
Saya lihat dia pribadi yang sangat menyenangkan.
Dia punya banyak teman.
Dan sangat cantik.
Maaf ya nggak sengaja.
Kamu kan gak sengaja.
Sini, Mbak.
Dimakan.
Ya, makasih ya, Mbak.
Makasih ya, Mbak.
Jangan lupa sebelum makan.
Cuci tangan dulu.
Biar kita tetap sehat.
Dan jangan lupa berdoa.
Dan tanpa saya sadari,
Saya terpesona pada Jessica.
Saya jatuh cinta sama Jessica.
Gue dilamar sama pacar gue.
Selamat ya, Jess.
Semoga lancar ya, Jess.
Nanti gue nikah.
Kalian semua harus datang ya.
Kita bakalan jadi bridesmaid lo loh.
Jesse Monique.
Selama ini saya selidikin kamu.
Saya diminta oleh keluarga Alfari untuk menyelidiki kamu.
Dan setelah saya selidiki,
Saya baru tahu.
Semua data-data kamu ini palsu.
Bukan urusan kamu.
Tapi kalau sampai keluarga Alfahri tahu.
Kamu akan pasti sangat dicurigai.
Hargai.
Dan kamu akan dikait-kaitkan dengan kematian Pak Hartawan Alfahri.
Yang jelas saya tidak ada sangkut pautnya atas kematian Pak Haris.
Kalau kamu sampai ketahuan memalsukan data.
Kamu akan menjadi tersangka utama.
Tapi menurut saya,
Daripada kita di pihak yang berseberangan.